Kepulan asap masih keluar dari tumpukan sampah di TPA Suwung pada Senin.
Meski api sudah tidak terlihat di permukaan, namun kepulan asap masih nampak tebal.
Kepala Pelaksana BPBD Bali menyebut areal yang terbakar hingga Senin mencapai 12 hektar.
Sementara luasan lahan yang masih memunculkan asap sekitar 5 hektar.
Untuk melakukan pemadaman, petugas telah mengerahkan alat berat untuk mengeruk tumpukan sampah sebelum disemprot air.
Sebelumnya, Pemkot Denpasar juga telah menetapkan tanggap darurat kebakaran TPA Suwung selama 14 hari.
Clear, tidak ada api lagi, tetapi kita menduga dan patut diduga karena asap itu berasal dari tumpukan sampah, sampah bertumpuk lebih dari 40-45 meter. Kita meyakini bara sekam itu berada di tumpukan terdalam sampah itu. Strategi manajemen asap dengan melakukan garuk sampah dengan alat berat, eskavator, loader, memindahkan dia, memisahkan dia, kemudian ketika ditemukan sumber asap, sumber bara apinya, kita lakukan penyemprotan.